Hanya dengan satu klik, barang yang kamu idamkan bisa kamu miliki.
Hanya dengan satu klik, kamu nggak perlu antri lama-lama di bioskop.
Hanya dengan satu klik bisa langsung beli tiket pesawat tanpa perlu ke travel agent.
Tapi hanya dengan satu klik.
Bisa rugi berjuta-juta, bahkan miliaran.
Ekonomi digital memang sudah jadi bagian dari dunia.
Kemudahan, kenyamanan, dan efisiensi waktu ditawarkan buat kita para penggunanya.
Namun tetap saja ada kejahatan yang mengintai kita semua, para pelaku ekonomi digital.
Banyak sistem keamanan yang selalu dibuat untuk mencegah kejahatan di dunia digital.
Dan tentu saja Bank Indonesia dan pemerintah selalu berusaha sebaik mungkin untuk melindungi masyarakat.
Namun jika kita sendiri tidak waspada, bisa bahaya.
Nah, berikut saya punya beberapa tips buat kamu biar aman.
1. Selalu simpan call center bank kamu.
Supaya jika terjadi apa-apa dan kebetulan pas hari libur di mana bank tidak buka,
Kamu tidak perlu panik, kamu bisa langsung telepon.
Kalau kamu mau bertransaksi dan hanya menemukan ATM yang sepi dan tidak ada satpam, apalagi di malam hari.
Yang ketiga, waspada mesin ATM.
Teliti mesin ATM yang mencurigakan seperti ada perubahan fisik.
Kayak ada sisa lem, ada celah pemasangan, dan sebagainya.
Buat kalian yang belum pernah dengar apa itu skimming,
Jadi singkatnya, skimming adalah aktivitas mengkloning kartu dan merekam PIN dengan cara si penjahat memasangkan alat di mesin ATM yang nantinya
Kartu hasil klon tersebut bisa mereka gunakan untuk mengambil uang dari tabungan korban.
Jadi sangat disarankan untuk selalu mengecek mesin ATM yang akan kamu gunakan.
Kebijakan dari Bank Indonesia dan OJK yaitu mengganti kartu ATM atau kartu debit dari magnetic stripe menjadi chip.
Yang bertujuan untuk menghindari aktivitas skimming.
Karena kartu versi lama yaitu magnetic stripe lebih mudah terkena skimming dibandingkan dengan yang chip.
Jika kamu masih menggunakan kartu lama, ayo segera beralih ke chip, tukarkan ke bank masing-masing.
Tetapkanlah waktu buat ganti PIN ATM kamu secara berkala.
Mungkin bisa per 2 bulan atau bahkan per 6 bulan.
Sedikit tips tambahan, jangan gunakan tanggal lahir keluarga, tanggal lahir diri sendiri, atau tanggal lahir pacar.
Kalau punya, gunakanlah PIN yang sulit ditebak.
Sebisa mungkin catatlah saldo tabungan kamu.
Tidak perlu di diary atau buku besar.
Jika kamu ingin praktis, kamu bisa mencatat di handphone kamu.
Biar kalau ada aktivitas mencurigakan, kamu bisa tahu dan langsung gerak.
Cepat untuk telepon call center bank kamu.
Semoga bisa bermanfaat buat teman-teman.
Supaya lebih waspada dan terhindar dari kejahatan di dunia ekonomi digital.
Bank Indonesia di setiap makna Indonesia.